Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wabarakatuh. Apa kabar pemirsa?
Semoga Anda senantiasa sehat.
Dan selalu berada dalam lindungan Allah Azza wa Jalla.
Senang sekali saya Mladia Rahma hari ini kembali menjumpai Anda dalam program Gapai Kemuliaan.
Seperti biasa tidak sendiri, sudah hadir bersama saya di studio.
Assalamualaikum Ahilman, apa kabar?
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah sehat walafiat.
Masya Allah, senang sekali bisa hadir di studio untuk senantiasa setiap hari berbagi ilmu kepada pemirsa Gapai Kemuliaan.
Ahilman, hari ini tema yang akan kita bahas terkait jangan ada ujub di antara kita.
Dan bagi pemirsa yang juga memiliki pertanyaan, Anda bisa menyampaikan pertanyaan Anda melalui email yang tertera di layar kaca.
Langsung. Ahilman, kalau kita bicara ujub ya.
Sebenarnya kan dalam Quran, dalam hadis kita tahu bahwa ya jangan bersikap ujub gitu.
Sebagian mungkin mendefinisikan ujub ini dengan takabur.
Tapi kalau kita breakdown secara terminologi, ujub itu artinya apa sih, Ahilman?
Iya, iya, Masya Allah. Kalau kita bicara kehidupan ya.
Kita itu kan diinginkan oleh Allah menjadi seorang hamba yang memiliki ahlak baik dalam hidup kan.
Dan itu juga yang menjadi tujuan di antara kenapa Nabi SAW diutus ke muka bumi.
Sesungguhnya aku diutus, kata Nabi, untuk menyempurnakan akhlak.
Maka wajar kalau kita mau melihat.
Siapa orang yang paling sempurna imannya?
Maka Nabi menjawab ahsanuhum khuluqa, yang paling baik akhlaknya.
Nah, di antara akhlak ya yang harus kita hadirkan dalam hidup adalah rendah hati.
Nah, berarti sebaliknya itu ada tiga yang sering kita dengar.
Ada sombong, ada takabur, ada ujub.
Kalau kita bicara sombong dulu ya.
Menolak kebenaran dan membenci manusia.
Menolak kebenaran dan membenci manusia.
Satu kali ada seorang sahabat yang menggunakan pakaian bagus.
Ada yang menggunakan sepatu bagus, kendaraan bagus.
Ditanya, apakah itu masuk kesombongan?
Itu bukan kesombongan.
Kesombongan itu tadi menolak kebenaran, membenci manusia.
Pada akhirnya ada sifat merasa benar.
Merendahkan orang lain gitu kan.
Padahal salah gitu.
Ini seperti Fir'aun gak sih?
Iya kan, orang yang mengaku Tuhan.
Ngaku Tuhan lagi.
Jadi menolak kebenaran, membenci manusia atau merendahkan manusia.
Nah, ada yang kedua namanya takabur.
takabur itu berarti apa

Berarti apa?
Membesarkan dirinya, mengecilkan orang lain.
Ya dia merasa besar aja.
Ya, merasa besar aja.
Karena dia merasa besar itulah ujungnya.
Akan ada sifat-sifat bahwa orang lain di mata dia itu rendah semua.
Nah, itu lebih kepada membanggakan diri.
Dengan apa yang ada dalam dirinya.
Termasuk bisa jadi ujub itu.
membanggakan amal solehnya
Membanggakan amal solehnya.
Membanggakan jabatannya, kedudukannya.
Dan dia merasa bahwa itu yang dia dapatkan.
Gara-gara usaha dia.
Gara-gara dia sendiri, betul.
Makanya nanti ketika dia punya sifat ujub.
Dia bangga dengan dirinya.
Kemudian dia juga pada akhirnya menjatuhkan orang lain.
Maka nanti beda-beda tipis tuh.
Ada ria, ada ujub.
Ketika beramal kan kalau ria itu ingin dilihat oleh orang lain ya.
Nah, kalau ujub.
Dia beramal dan dia merasa bahwa amalnya gara-gara dia.
Pengen juga dilihat orang lain.
Nah, tambah-tambah lagi dosanya gitu ya.
Kalau tidak salah Ahilman, koreksi.
Kalau salah. Dalam hadis disebutkan juga.
Kalau ujub itu juga bisa membawa pada kebinasaan.
Selain kikir dan juga hawa nafsu. Betul.
Sebegitu luar biasa beratnya ya.
Ada tiga hal yang akan menghancurkan hidupmu.
Satu, hawa nafsu yang diperturutkan.
Kemudian dua, rasa pelit yang dihadirkan.
Dan yang ketiga, rasa bangga terhadap diri sendiri.
Yang menjadi kebiasaan.
Jadi kan orang ujub itu.
Karena dia merasa bahwa apa yang dia dapatkan itu semata-mata karena usaha dia kan.
Tidak ada yang kita punya dalam hidup.
Kecuali semua dititipkan oleh Allah Swt.
Nah, bagaimana mungkin dia bisa ujub?
Dengan apa yang dia miliki.
Dengan apa yang dia dapatkan.
Sedangkan dia mendapatkan sesuatu itu dari Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Maka pada akhirnya wajar kalau ujub itu membinasakan.
Cara pandang hidupnya udah hilang.
Yang pada akhirnya ini konsekuensinya ya.
Kalau dia sukses, dia akan sombong.
Kalau dia gagal, dia akan putus asa.
Sehingga dua keadaan ini kan mengantarkan pada keburukan.
Ujubnya ketika sukses, gagalnya putus asa ketika dia tidak mendapatkan apa-apa.
Sehingga dia tidak bisa menemukan hikmah dibalik kejadian yang dia dapatkan.
Maka wajar ujub termasuk tiga hal yang apa? Yang akan membinasakan seseorang.
Kadang-kadang soalnya suka nggak kerasa Ahilman.
Maksudnya gini, kadang-kadang rasa bangga itu kan bukankah hal yang wajar.
Misalnya, manusiawi begitu ya.
Sudah bisa melakukan sesuatu atau kita achieve sesuatu.
Ternyata bisa juga ya gitu.
Batasannya kadang-kadang seperti apa ya, Hilman?
Boleh nggak kita juga bisa merasa bangga atas apa yang kita peroleh?
Atau atas apa yang kita miliki begitu.
Iya, bedakan antara bersyukur dengan ujub.
Bedakan antara tahadduts bini'mah ya dengan ujub, beda.
Kalau kita misalnya berusaha gitu ya sesuatu.
Kemudian kita mendapatkan sesuatu itu.
Nah, maka orang bersyukur itu paham bahwa yang dia dapatkan adalah nikmat dari Allah.
Makanya nanti ada dua kalimat yang sering kali kita harus pahami, Mbak Mila.
Ada nikmat, ada nikmat. Itu kan pernah kita bahas juga ya.
Nikmat pakai ain artinya pemberian yang mengarahkan pada kebaikan.
Kalau nikmat itu sebaliknya, benar dikasih tapi menjerumuskan dia pada keburukan.
Nah, orang yang bersyukur.
Adalah orang yang berterima kasih kepada Allah atas apa yang dia dapatkan.
Orang ujub tidak.
Semuanya serba aku.
Aku, serba aku.
Tahadus bin nikmah berarti kan dia bersyukur, dia mengucapkan alhamdulillah.
Maka dimulai dengan alhamdulillah.
Bahkan dalam keterangan lain, jika dikasih sesuatu yang enak, membahagiakan.
Kalau dikasih sesuatu yang barangkali nggak sesuai.
Jadi semuanya dikembalikan kepada Allah. Baiknya karena Allah.
Kalaupun ada yang tidak baik, memang ini karena usaha kita.
Tapi hakikatnya Allah yang mengizinkan. Pasti ada kebaikan walaupun dibalik sesuatu yang kita anggap tidak baik.
Tapi kalau orang ujub nggak begitu.
Dia akan merasa bahwa ini semua akibat saya, karena saya.
Kan itu yang Allah hukum kepada Qarun.
Iya, Korun itu kan awalnya nggak punya apa-apa.
Kemudian dengan izin Allah dikasih harta.
Tapi Korun lupa. Ketika hartanya diperbanyak, banyak, banyak.
Dia merasa ketika ada orang yang minta, apa kata Korun?
Ya lu kerja dong.
Aku begini kan gara-gara usaha aku, kan gitu.
Itu diibaratkan. Dan mohon maaf ya.
Kalau kita ngukur cintanya Allah itu.
Jangan diukur dengan urusan dunia yang diberikan gitu.
Engkau kaya, bukan berarti engkau dimuliakan.
Engkau miskin bukan berarti engkau dihinakan.
Karena ukuran kemuliaan dalam pandangan Allah bukan kekayaan, bukan kemiskinan.
Inna akramakum indallahi atqakum.
Sesungguhnya yang paling mulia di antara kamu sekalian, kata Allah.
Siapa? Orang yang bertakwa.
Berarti ketika dikasih harta dia kaya bertakwa bagus.
Ketika dikasih miskin tapi dia tetap bertakwa kepada Allah, tetap bagus.
Karena itu adalah pandangan kemuliaan dalam pandangan Allah Subhanahu wa.
Maka jangan membatasi kemuliaan dengan urusan dunia.
Karena dunia ini tidak ada lebihnya daripada selebar apa?
Selebar sayap nyamuk katanya.
Bukan selebar daun kelor ya.
Ini sayap nyamuk yang kecil itu kan kecil.
Sekecil itu dunia itu.
Maka kembali kepada poin tadi.
mana mungkin kata allah
Mana mungkin kita bisa ujub dengan apa yang bisa kita dapatkan hari ini.
Lebih baik bersyukur.
Belajar dari Korun.
Itu kunci berangkasnya harus dibawa oleh 70 orang.
Maka mohon maaf kalau kita ngajar harta sekarang.
Korun udah lebih duluan ya. Oke. Iya kan?
Yang sehingga membuat kita lupa dari Allah ya sayanglah.
Kita akan bahas ya Ahilman ya.
Terkait kiat-kiat supaya kita nggak nyerempet-nyerempet ke ujub ya.
Pemirsa jangan ke mana-mana, Gapai Kemuliaan akan kembali sesaat lagi.
Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan dalam episode.
Jangan ada ujub di antara kita.
Kita lanjutkan tadi, Ahilman.
Pertanyaan saya di segmen sebelumnya.
Gimana ya supaya kita nggak nyerempet lah ke arah arah ujub ini?
Maksudnya kita tuh hidup di lingkungan yang sudah sangat digital sekarang.
Apa-apa tuh pemikiran modern, pemikiran liberal.
Itu kan juga sudah ada di mana-mana.
Yang menganggap semuanya itu ya karena kita gitu loh.
Gimana ya supaya kita tetap bisa menyerahkan ini tuh memang karena karunia Allah gitu.
Iya, ada empat yang bisa kita lakukan.
Yang pertama adalah rendahkan diri kita di hadapan Allah.
Bahwa ya tidak ada yang paling besar dalam hidup ini kecuali Allah ya.
Saat kita sholat, sebenarnya kita diajarkan untuk itu kan.
Ketika kita mengucapkan kalimat Allahu Akbar.
Apa maknanya? Allah Maha Besar.
Nah, jika kita memahami bahwa kebesaran Allah itulah.
Yang menjadikan kita pada titik ini.
Maka kita akan bisa lebih apa ya? Akan bisa lebih merendahkan diri gitu ya di hadapan Allah.
Jadi depan Allah harus rendah diri, depan manusia rendah hati.
Jadi ya udahlah kita nih nggak.
Ya apa ya kalau bukan karena Allah yang nutupin aib-aib kita.
Bahkan ya kalau seandainya.
Setiap aib kita dibuka.
Dan langsung dikasih azabnya di saat itu.
Yang pertama adalah.
Jadikan dalam benak kita.
Tidak ada yang lebih besar dalam hidup ini kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Yang kedua, tentu tujuan hidup harus diluruskan.
Untuk apa? Mendapatkan ridhonya Allah.
Bukan ridhonya manusia.
Untuk mendapatkan penilaian Allah, bukan penilaian manusia.
banyak orang yang berpikirnya itu adalah penilaian allah
Orang yang memperturutkan hawa nafsunya.
Kemudian dia jadi ujub dalam hidup.
Kan ingin dapat penilaian dari orang kan.
Itu kalau nggak ada ilmu tuh rasanya terbang.
Iya. Padahal kan.
Ya mereka ini kan bumbu dalam hidup ya.
Pujian dan cacian itu kan.
Tidak akan mempengaruhi penilaian Allah kepada kita.
Terus bagaimana harus menyikapi ujian itu tadi?
Dan juga cacian misalnya ada orang yang nggak suka gitu.
Supaya kita juga yang ya udahlah biasa-biasa aja gitu.
Jadi dipuji tidak terbang.
Dicaci tidak tumbang.
Tidak silau dengan pujian.
Tidak galau dengan cacian.
Bicara tentang pujian, hati-hati.
Karena banyak nyamuk mati akibat tepuk tangan kan.
Jadi ketika orang memujimu.
Bukan berarti karena engkau hebat.
Tapi karena Allah nutupin keburukanmu.
Sehingga yang kelihatan adalah kebaikanmu.
Tapi juga hati-hati dengan cacian.
Jadikan setiap hinaan, cacian.
Adalah lembar evaluasi diri untuk kita.
Jika yang disebutkan itu benar.
Jika yang disebutkan itu salah.
Jangan sampai kita masuk kategori yang seperti orang sangkakan kepada kita.
Ingat kebesaran Allah lebih besar.
Pastikan ridho Allah adalah tujuan hidup kita yang paling utama.
Memang penyakitnya adalah.
Membandingkan hidup dengan orang lain.
dengan orang lain
Ujub itu ada karena ingin bahwa kita tuh diakui kan.
Ingin kita tuh diapresiasi, dihargai.
Kita tuh ada loh. Gitu kan.
Jangan terlalu sibuk menceritakan tentang dirimu kepada orang lain.
Karena yang mencintaimu tidak butuh itu.
Dan yang membencimu tidak percaya dengan itu.
membencimu tidak percaya dengan itu
Makin kita sibuk menceritakan tentang aku.
Tentang diri kita kepada orang.
Yang ada mohon maaf bukan enak tapi enak.
Coba Mbak Mila punya teman.
Pas ketemu tuh ngomongin dia terus.
Udah saya coret jadi temen Ahilman ya.
oh nggak boleh ya
Karena saking enaknya tadi.
Aku mah gini loh.
Aku aduh gitu nya.
Kita yang denger aja kadang kadang suka gemes gitu ya.
Apalagi orang yang selalu dengerin dia kayak begitu.
Nah, kenapa dia bisa gitu?
Kan karena dia nggak mau direndahkan sama orang kan.
Jadi udah daripada orang ngerendahin saya mendingan begitu.
Nah, baru yang keempat.
Ya ingatlah, kalau dunia kan gak lama sih.
Sementara, ya enggak.
Pada akhirnya tempelan-tempelan dunia yang hari ini kita banggakan itu.
Kita ini terlahir dari air mani yang hina.
Kenapa kemudian kita harus merasa mulia?
Dan merasa bangga dengan yang hina itu.
Kita dilahirkan dari air mani yang hina.
Dan kita pun akan kembali kepada tanah.
Di bawah tanah yang tak punya apa-apa.
Maka rendah hatilah serendah-rendahnya.
Sampai tidak lagi orang yang merendahkanmu.
Jangan meninggi karena engkau bukan langit.
Engkau itu hidup di muka bumi.
Rendah hati saja.
Dan jangan Rendah hati.
Dan jangan ujub.
Nah, ini juga sudah ada pertanyaan juga yang datang dari netizen.
Dan seperti biasa Ahilman.
Kita simak sama-sama.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Izin bertanya Pak Ustadz.
Seringkali kita membagikan kehidupan sehari-hari kita.
Khususnya pengalaman atau pencapaian kita yang telah kita capai gitu.
Di media sosial sebagai bentuk personal branding.
Apakah itu termasuk dalam ujub gitu Pak Ustadz?
Karena sebenarnya mungkin dari beberapa kita itu ingin.
Apa ya, niatnya untuk memberikan motivasi kepada followers.
Tetapi apakah ada batasan-batasan juga?
Agar kita membagikan kehidupan sehari-hari kita.
Atau pencapaian kita.
Agar tidak termasuk dalam ujub gitu Pak Ustadz.
Mungkin seperti itu pertanyaannya saya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh
Pertanyaan dari Mbak Aulia, gimana Ahilman?
Boleh nggak kita posting pencapaian kita di medsos?
boleh ya gak apa apa ya
sebagai bentuk untuk pencapaian kita di medsos ya
Sebagai bentuk untuk mensyukuri nikmatnya boleh.
Sebagai bentuk untuk berbagi kebahagiaan kepada orang lain, boleh.
Sebagai bentuk untuk motivasi bagi orang lain itu boleh.
Tapi kalau bisa pada teknisnya sertakan kalimat.
Satu, agar kita terjaga dari penyakit ain.
Ain itu apa sih?
Penyakit orang yang mungkin tidak senang dengan apa yang kita dapatkan.
Maka kita bentengi dengan kalimat.
Terus yang kedua.
Di situ kalimatnya lebih baik adalah kalimat doa misalnya.
Semoga teman-teman juga misalnya bisa mendapatkan apa yang aku dapatkan ya dengan izin Allah gitu kan bisa.
Jadi bukan lebih ke show off apa yang kita dapatkan.
Tapi lebih ke show off Allah yang berikan karunia kepada saya.
Ini tuh karena Allah.
Makanya jangan menuntut agar orang mencintai kita.
Tapi tuntunlah agar orang mencintai zat yang memiliki kita.
Termasuk Ahilman juga sama.
Ketika saya berceramah.
Jangan membuat orang jadi suka ke saya.
Tapi harusnya membuat orang jadi makin cinta sama Allah.
Makin dekat sama Allah.
Makanya saya teringat dengan satu hadis.
Ini hadisnya agak ngeri-ngeri sedap, tapi harus saya sampaikan.
Apa itu, Ahilman?
Maukah aku beritahukan kepada kamu?
Tiga golongan yang akan pertama kali mencicipi api neraka. Nyicip.
Nyicip. Pertama kali.
Yang pertama, kata Nabi.
Orang yang berilmu.
Atau disebutkan juga di situ qari.
Orang yang pandai membaca Al-Quran.
Bukankah dia baca Quran?
Bukankah dia mengajar?
Bukankah dia bagus?
Ustadz?
Satu kali orang berilmu ini akan ditanya oleh Allah.
Ketika di hari kiamat.
Ketika di dunia aku berikan ilmu kepada dirimu.
Apa yang kamu lakukan?
Aku menyampaikan ilmu.
Karena mendengarkan apa yang aku baca.
Agar orang lembut hatinya.
Makin dekat denganmu ya Allah.
Apa kata Allah?
Engkau itu dulu ngajar.
Karena engkau ingin disebut sebagai orang berilmu.
Dan semua orang sudah memanggilmu dulu orang berilmu.
Silakan kau cicipi api neraka.
Karena hatimu yang tidak bersih.
Betapa pentingnya ya hati. Pentingnya hati.
Ahilman, tapi yang kedua.
Sama yang ketiga. Yang kedua siapa?
Harus jeda dulu, Ahilman.
Bagaimana biar penonton juga penasaran ya.
Kita akan lanjutkan pada segmen berikutnya.
Pemirsa jangan ke mana-mana.
Gapai Kemuliaan akan kembali setelah yang satu ini.
Pemirsa, terima kasih.
Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan.
Dalam episode Jangan Ada Ujub di Antara Kita.
Kita lanjutkan tadi ya, Ahilman.
Yang pertama yang akan mencicipi api neraka adalah.
Golongan orang yang berilmu.
Zalik ya, jangan sampai ada rasa-rasa seperti itu dalam hati kita.
Yang kedua apa Ahilman?
Yang kedua itu orang yang dermawan.
Hati-hati betul nih soal hati ini.
Jadi yang pertama kan al-alim ya.
Orang yang dikasih ilmu.
Yang kedua, dermawan.
Orang yang dikasih harta kemudian dia berbagi kepada orang lain.
Nanti dia bertemu dengan Allah, ditanya sama Allah.
Ketika di dunia aku berikan harta kepadamu.
Apa yang kamu lakukan?
Aku bersedekah ya Allah.
Aku berbagi ya Allah.
Iya ya Allah.
Aku berbagi agar orang lain bahagia.
Agar mereka dekat denganmu ya Allah.
Dan seterusnya dan seterusnya.
Apa kata Allah?
Engkau itu dulu berbagi karena ingin disebut orang dermawan.
Dan semua orang udah memanggilmu orang dermawan.
Ada yang ketiga.
Orang yang rajin ibadah.
Kok bisa Ustaz rajin ibadah?
Nanti ketika hari kiamat dia berjumpa dengan Allah ditanya.
Dulu aku berikan raga kepada dirimu.
Berikan usia kepada dirimu.
Kata Allah apa?
Waktu engkau ibadah.
Engkau hanya ingin disebut orang yang soleh.
Dan semua orang memanggilmu sebagai orang yang soleh.
Maka masuklah ke dalam api neraka.
Cicipin api neraka.
Ini bicara hati.
Lihat, Mbak Mila.
Maka Nabi pernah menyampaikan kalimat seperti ini.
yalah aku ibadah ya allah
Yang aku takutkan pada diri umatku.
Selain dia berbuat dosa.
Kalaupun dia tidak berbuat dosa misalnya.
Yang aku takutkan satu sikap yang ada di hatinya.
Apalagi ya Rasulullah, ujub.
Apalagi ya Rasulullah ujub.
Tiga kali Nabi menyampaikan ujub, ujub, ujub.
Karena orang yang berbuat dosa.
Dia mengakui dosanya.
Dia menyesal dengan dosanya.
Kemudian dia bertobat.
Maka Allah cintai dia.
Ada orang yang merasa soleh.
Ada orang yang merasa rajin ibadahnya.
Dan dia merasa bahwa dia sudah memberikan segalanya.
Tapi hatinya bukan karena Allah.
Malah dia membanggakan dirinya.
Merasa lebih baik, orang tidak baik.
Sifat itu yang menjerumuskan.
Dia ke dalam siksa api neraka.
Beliau, ada seseorang yang kelihatannya berbuat.
Ada orang yang.
Ternyata ada orang yang kelihatannya baik.
Dari kebaikannya ternyata ada terbersit ujub, ria, takabur, sombong gitu.
Dan itu nggak dibersihkan oleh dirinya.
Ternyata masuk ke dia ke dalam api neraka.
Jadi pembersihannya salah satunya apa? Istighfar.
Istighfar, niatnya dilurusin terus.
Nah, tapi ada orang yang terkesan berbuat buruk.
Tapi dia malah masuk surga.
Kenapa? Karena saat dia berburuk-buruk.
Dia langsung takut sama Allah.
Dia khawatir dengan siksanya Allah.
Dia ingin segera bertobat.
Nah, ingin segera bertobatnya itu.
Sehingga kemudian dia bertobat.
Dan kemudian Allah ujungkan kehidupannya saat itu.
Maka pada akhirnya dia masuk ke dalam surganya Allah.
Makanya kan ada kisah yang menarik tuh.
Ada seorang pemuda yang pernah membunuh 99 orang.
Dia bertanya sama gurunya.
Apakah aku yang sudah membunuh 99 orang?
Apa kata gurunya yang pertama?
Maka dia kesel.
Bunuh satu lagi tuh, jadi 100.
Terus singkat cerita dia ketemu dengan guru yang lain.
Saya udah bunuh 99 plus 1 nih.
Tadi yang terakhir guru.
Terus dia nanya.
Bisakah saya diampuni?
Temui guru yang lain di tempat lain.
Maka singkat cerita.
Pemuda ini berangkatlah ke tempat gurunya yang lain.
Di tengah jalan meninggal.
Ada tarik-tarikan itu malaikat.
Malaikat ini ada malaikat rahmat.
Ada malaikat azab kan.
Dua-duanya nih istilahnya kalau sekarang itu.
Saling bertukar pendapat.
Kata malaikat rahmat.
Dia ahli surga.
Karena dia sedang berjalan menuju kebaikan.
Kata yang malaikat satu lagi.
Dia bunuh orang banyak.
Gak mungkin dia masuk surga.
Maka bertanyalah, kemudian Allah berikan ketetapan kepada dirinya.
Coba kata Allah ukur.
Kira-kira itu tempat meninggalnya lebih dekat ke mana?
Lebih dekat ke tempat tujuan kebaikan.
Atau lebih dekat ke tempat asal dia berangkat.
Ternyata lebih dekat ke tempat tujuan.
Karena dia sedang menuju pada kebaikan-kebaikan itu.
So, singkat ceritanya adalah.
Kita nggak pernah tahu.
Sisi kebaikan mana yang.
Tapi juga yang buruk juga harus menguatkan hati.
Boleh jadi Allah ampuni dan kita minta ampun sama Allah.
Kalau misalnya kita khawatir ini jadinya malah ujub atau riak.
Boleh nggak kita lakukan aja secara sembunyi-sembunyi?
Untuk mengurangi potensi.
Makanya di antara amalan yang juga harus kita perhatikan adalah.
Belajarlah untuk punya amalan rahasia.
Tidak harus kemudian misalnya.
Ada yang harus ditunjukkan.
Ada yang harus disembunyikan.
Kan sekarang memang dunia sosmed ya.
Segala sesuatu maunya ditampilkan.
Kalau niatnya baik, sah sah saja.
Tapi kalau di dalam itu ada niat ingin.
Dalam tanda kutip ingin dilihat, ingin dipuji, ingin diapresiasi.
Mendingan gak usah.
Maka sebaiknya belajar merahasiakan amal.
Jika kita khawatir dari amal itu mengarahkan kita pada ujub.
Itu salah satunya.
itu salah satunya
masya allah ahilman
rasanya masih mau lanjut
Rasanya masih mau lanjut.
Tapi waktunya harus sudah berakhir, Ahilman.
Pemirsa, tidak terasa ya kita sudah sampai di penghujung program Gapai Kemuliaan.
Semoga apa yang sudah kita diskusikan hari ini bisa menjadi bekal.
Untuk bisa menjalani hidup yang lebih baik lagi.
Saya Mladia Rahma dan juga Ustadz Hilman Fauzi undur diri.
Insya Allah kita akan bertemu lagi pada Gapai Kemuliaan berikutnya.